Tidak terima pimpinan Mimiles ditahan, puluhan member investasi bodong Mimiles dari berbagai daerah di Indonesia.
Selasa siang mendatangi Mapolda Jawa Timur.
Mereka meminta proses hukum dapat berjalan apa adanya.
Mereka juga ingin menjelaskan kepada penyidik jika praktek investasi Mimiles tidak menyalahi aturan pidana maupun undang-undang perbankan.
Mereka menegaskan tidak pernah dirugikan selama bergabung dengan investasi Mimiles.
Mekanisme pembelian iklan di aplikasi Mimiles melalui top up juga dirasa wajar dan tidak melanggar Undang-Undang ITE.

Suatu reward. Dengan strategi promo perusahaan, reward itulah yang kita dapatkan ke depannya. Dan itu pun ada masa dan syarat dan ketentuan berlaku.
Sementara Direskrimsus Polda Jatim menilai iklan di Mimiles tidak logis.
Bahkan terdapat foto anak-anak, gambar perbukitan, makanan sisa, dan tidak ada spesifikasi iklan dalam aplikasinya.
Di-upload member, kalau tadi disampaikan bahwa PT Mimels, PT KMNK Mimels ini menyediakan slot iklan.
Top up-nya ini bukan untuk reward, untuk slot iklan. Ini iklannya.
Terus bukit lah, kalau bukit ini yang mau diiklankan apa? Kita nggak ngerti juga.
Hingga Selasa, polisi masih menyelidiki kasus Mimiles.
Termasuk memeriksa sejumlah selebritas yang diduga terlibat dalam jaringan bisnis investasi bodong ini.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.